Direktorat Jenderal Pajak mengajak UMKM yang memiliki omset hingga 4,8 miliar per tahun untuk mengikuti tax amnesty.
Keikutsertaan UKM sangat diharapkan karena kontribusinya yang sangat besar bagi perekonomian.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Penyuluhan, Pelayanan dan Humas Ditjen Pajak Hestu Yoga Saksama menyatakan,
Saat krisis ekonomi 1998, bisnis pengusaha besar runtuh dan berpengaruh pada perekonomian negara.
Meski demikian, saat itu bisnis UMKM tidak goyah dan malah merekalah yang menopang perekonomian negara.
Kini ada sekitar 57 hingga 59 juta UMKM, sementara pengusaha besar berjumlah 5 juta.
Jumlah tersebut berpotensi terhadap penerimaan pajak yang menjadikan pemerintah mendorong UMKM mengikuti program tax amnesty.
Setelah berhasil memungut lebih dari 50% dana dari target dana tebusan pada periode pertama.
Kini pemerintah mulai memfokuskan sasarannya ke usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM di sisa periode tax amnesty.
Lantas seperti apa potensi dana tebusan dari UMKM?
Kami memiliki rangkumannya untuk Anda.
Setelah berhasil menggaet wajib pajak besar pada periode pertama.
Kini Direktorat Jenderal Pajak mempertajam sasaran program pengampunan pajak atau tax amnesty.
Menteri Keuangan Sri Mulyani akan menggali potensi pajak dari usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Tentu saja ini adalah bukan penyelesaian pada tahap pertama saja.
Kita akan meminta tahap kedua, ketiga tetap dengan antusiasme yang sama.
UKM karena UMKM karena rate-nya tidak berubah.
Kami mengharapkan untuk tahap kedua dan ketiga akan banyak didominasi oleh UKM ini.
Karena mereka sama sekali tidak merasa perlu untuk berbondong-bondong pada tahap pertama.
Data Direktorat Jenderal Pajak menyebut
Saat ini jumlah UMKM di Indonesia mencapai 57,9 juta.
sementara hingga enam oktober dua ribu enam belas
Dana tebusan badan UMKM baru mencapai 187 miliar rupiah.
Dan orang pribadi UMKM hanya mampu meraup dana sebesar 2,79 triliun rupiah.
Sejumlah relaksasi kebijakan untuk UMKM telah dikeluarkan.
Yang terbaru, Ditjen Pajak memberikan relaksasi penyampaian pelaporan harta diperbolehkan tulis tangan.
Di sisi lain, Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Tito Sulistyo menginginkan.
kemudahan umkm diberikan kembali ke bidang kemampuan
UMKM yang berbasis sistem elektronik.
Yang saya minta adalah satu, jika mungkin ya. Kita sudah kerjasama dengan Bukalapak.
Mungkinkah kalau UMKM itu online tidak perlu tanda tangan basah?
Itu yang kita lagi minta. Kalau UMKM bisa online, tidak pakai tangan basah, banyak dari UMKM.
Karena kalau nggak, bayangin tempatnya di kampung sana mau nyetor aja.
Mesti jualan ke kota berapa duitnya, kasihan mereka.
Sistem jemput bola dan sosialisasi yang masif dari Ditjen Pajak menjadi langkah penting untuk meraup potensi.
Dana tebusan dari sektor UMKM.
Bukan tak mungkin banyaknya jumlah UMKM di Indonesia dapat memberi pemasukan pajak yang besar bagi negara.
Pada akhirnya, basis sistem perpajakan Indonesia juga dapat berjalan dengan baik.